Jakarta sih kayaknya untuk masalah pendidikan kayaknya lebih fair atau nggak terlalu banyak masalah sih Dan ya.
ada masalah nggak
Pasti ada masalah loh.
Ini justru hubungannya dengan aliran listrik karena banyak sekolah yang menunggak.
Jadi ada 7 sekolah di Jakarta Timur terancam mengalami mati listrik hingga 3 hari ke depan.
Ini terjadi akibat adanya tunggakan yang belum dibayar.
Padahal ini di ibu kota Jakarta yang APBD-nya lebih dari 70 triliun rupiah.
Salah satu sekolah yang sempat mengalami pemutusan aliran listrik adalah SMA Negeri 48 Pinang Ranti, Jakarta Timur.
Kegiatan belajar mengajar di Sekolah Menengah Atas Negeri 48 Pinang Ranti, Jakarta Timur, Selasa pagi berbeda dari biasanya.
Mereka terpaksa belajar dengan kondisi ruang kelas yang gelap lantaran lampu yang berada di ruang kelas mati.
Sebagian lagi bahkan belajar di luar kelas.
Aliran listrik di SMA Negeri 48 Jakarta terpaksa diputus pihak PLN Kramat Jati.
Lantaran pihak sekolah menunggak tagihan listrik selama 5 bulan yang totalnya mencapai 180.
Juta rupiah. Penunggakan ini kalau dari listrik saja dari bulan Juli ya, Juli.
Agustus, September, Oktober ya, kurang lebih 4 bulan.
Matinya listrik di sejumlah sekolah di kawasan Jakarta Timur.
Dinas Pendidikan DKI dan Sudin Pendidikan Jakarta Timur melakukan negosiasi dengan pihak PLN.
Terkait pencairan dana BOP, diakui terjadi keterlambatan karena adanya kesalahan input akibat perubahan sistem anggaran.
Ternyata yang diputus hanya di area pelayanan PLN Kramat Jati.
Negosiasi dilakukan menyusul 8 sekolah di Jakarta Timur berpotensi mengalami mati listrik hingga 3 hari ke depan.
F. Rizal, Jakarta.